Nah, setelah optimal dalam beberapa bulan misalnya,
Di banyak penelitian vaksin COVID-19 ini.
Akan menurun setelah 6 bulan.
Nah, kemudian diberikan booster, harapannya adalah.
Antibodi yang sudah mulai menurun tadi akan meningkat.
Tetapi antibodi saja tidak cukup.
Tetapi antibodi yang muncul atau kekebalan yang muncul di tubuh itu.
Harus match dengan virus yang ada di masyarakat atau di dunia luar ya.
Kalaupun misalnya antibodinya tinggi,
Tetapi tidak match atau tidak sesuai dengan strain virusnya.
Maka antibodi tersebut juga percuma saja. Jadi